Bima Sakti, begitulah nama yang diberikan oleh Priyo Santoso, warga Campur Darat, Kabupaten Tulung Agung, pada sapi jumbo peliharaannya.
Bima Sakti merupakan sapi hasil silangan jenis limosin berbobot 1,36 ton.
Dalam kontes sapi ekstrim di lapangan campur darat Tulung Agung Kamis pagi, Bima Sakti menyabet juara pertama.
Dalam kontes untuk merebut juara sapi sehat ekstrim, penilaian dewan juri lebih mengutamakan berat tubuh sapi.
Jadi kelas ekstrim itu dikatakan ekstrim karena hanya berdasarkan satu penilaian, yaitu berat badan.
Untuk kelas ekstrim terberat dengan berat badan 1.365 kg.
Dalam kontes sapi seperti ini, umumnya para peternak sapi kontes jarang yang menjual sapinya dalam bentuk sapi pedaging.
Karena harganya tidak sesuai dengan biaya perawatan dan pakannya.
Peternak lebih memilih menjual sapi kontesnya pada penghobi sapi atau kolektor sapi hias dan sapi ekstrim.
Karena harga sapi juara kontes akan melonjak tinggi.
Namun berbeda dengan Bima Sakti.
Meski menang dalam kontes, namun karena bersamaan dengan momen Hari Raya Idul Adha atau Hari Raya Kurban.
Bima Sakti akan dijual jika ada yang berminat.
Ada perawatan khusus nggak Pak ini Pak?
Ada comboran setiap hari, Pak.
Juga dimandikan setiap hari.
Rencananya mau dibuat sapi kurban atau dipelihara terus?
Ya kalau ada yang cocok boleh, Pak, monggo.
Berapa, Pak, harganya?
Ya, 160, Pak.
Kontes kali ini diikuti tidak kurang 95 sapi kontes yang berasal dari sapi milik peternak dari 19 kecamatan se-Kabupaten Tulungagung.
Dari ratusan sapi yang berjajar dalam kontes sapi, rata-rata berasal dari jenis limosin, simental,
Atau sapi dari hasil inseminasi.
Kontaminasi buatan lainnya.
Fadli Rahmawan, Tulung Agung.